Muhammad Mokhber, yaitu wakil presiden, akan menjabat sementara waktu menggantikan posisi dari Ebrahim Raisi.
Jadi kita bisa dengan teknologi sederhana, artinya ini bisa diaplikasikan di rumah tinggal-rumah tinggal sederhana dan juga bisa dengan manufaktur yang teknologi tinggi.